Indonesia sebagai pasar ekonomi digital terbesar di Asia Tenggara memiliki peranan yang penting untuk meningkatkan inklusi keuangan bagi masyarakatnya.
Tahun 2025 Bank Indonesia memprediksi total nilai pasar ekonomi digital di Indonesia bisa mencapai 100 miliar dolar Amerika ini atau setara dengan 1.400 triliun rupiah.
Dibutuhkan interkonektivitas yang tinggi antara otoritas dan juga pelaku ekonomi digital agar seluruh kegiatan transaksi pembayaran yang terjadi bisa berjalan dengan cepat namun juga aman.
Negara kita harus bisa memanfaatkan melonjaknya jumlah pengguna internet dan ekonomi digital untuk membentuk suatu sistem yang bisa mencegah fraud dan juga mendukung roda ekonomi nasional.
Berbagai tantangan perlu dihadapi agar big data yang menjadi aset penting penggerak ekonomi dapat terlindungi.
Kami bahas selengkapnya untuk Anda sore ini dalam peran vital ekonomi digital Indonesia.
Bank Indonesia baru saja meluncurkan yang namanya Blueprint Sistem Pembayaran Indonesia tahun 2022.
Dan dalam blueprint ini di.
Paparkan beberapa aspek atau indikator begitu ya untuk mendukung ekonomi digital kita di tahun 2022.
Di mana pada saat ini tercatat ada 91,3 juta masyarakat Indonesia ini yang ternyata masih unbank.
Unbank ini artinya mereka belum memiliki rekening bank, belum memiliki akun di bank-bank tertentu begitu.
Tapi 91,3 juta masyarakat Indonesia yang unbank ini ternyata sudah terkoneksi dengan internet.
Sudah terkoneksi dengan internet karena saat ini.
Pertumbuhan ekonomi dunia adalah menggunakan Internet of Things atau IoT begitu.
Tidak heran akhirnya sekarang lebih banyak masyarakat yang terkoneksi ke internet daripada ke perbankan begitu ya.
Dan bagaimana saat ini blueprint sistem pembayaran Indonesia adalah bagaimana caranya Bank Indonesia bisa mengkoneksikan 91,3 juta masyarakat Indonesia yang unbank ini.
Tapi sudah terkoneksi dengan internet agar memiliki akun di bank ataupun agar memiliki suatu.
Eee.
Tidak hanya sekedar mengakses internet saja melalui e-commerce begitu, tapi juga bisa mengakses sistem-sistem atau teknologi-teknologi keuangan digital.
Intinya adalah inklusi keuangan itu tadi.
Inklusi keuangan agar masyarakat Indonesia semuanya ini sudah bisa mengakses begitu ya.
Akses finansialnya semakin tinggi begitu.
Nah, tadi 91,3 jutaan bank, tapi ternyata 91,3 jutaan bank ini sudah terhubung ke internet.
Ada potensi juga mereka ini selain sudah terhubung ke internet, mereka juga sudah menggunakan teknologi digital lainnya.
Misalnya dompet digital dan juga fintech.
Fintech baik fintech peer to peer ataupun pembayaran begitu ya.
Nah, jadi dibutuhkan tadi katanya satu sistem yang terintegritas hingga bisa kemudian menjaga ya, mengamankan semua transaksi yang ada.
Jadi tidak hanya cepat tapi juga aman begitu, tapi juga memiliki otoritas, memiliki aturan yang jelas begitu.
Sehingga ini yang harus menjadi tantangan ke depannya oleh Bank Indonesia dan juga.
Para pelayan jasa keuangan yang lain seperti fintech begitu agar bisa memiliki suatu interkonektivitas satu sama lain?
Dan ini dia transaksi digital kita.
Tantangannya apa saja?
Shadow banking ini seperti ibaratnya begini.
Kalau kita misalnya perbankan itu kan jelas memberikan dana kepada atau menyalurkan dana kepada masyarakat begitu.
Atau menghimpun dana dari masyarakat.
Shadow banking ini artinya mereka multi finance ataupun lembaga lembaga keuangan yang lain begitu.

atau menghimpun dana dari masyarakat
Menyalurkan atau menghimpun dana juga dari masyarakat tapi tidak memiliki badan hukum yang jelas begitu.
Ini menjadi tantangan bagi Indonesia ke depannya.
Kemudian penyalahgunaan data.
Penyalahgunaan data ini kita sama-sama tahu ya kalau sekarang itu cloud computing ini menjadi suatu bisnis yang sangat besar.
Karena cloud computing ini terkait dengan data.
Data ini adalah yang dijual, yang ditransaksikan di marketplace.
Di mana data kita.
Ini tidak hanya profil kita saja, tapi juga jumlah transaksi kita.
Kemudian juga hingga letak geografis kita.
Letak geografis kita.
Ini menjadi hal yang dijual di data ini.
Begitu. Ini yang kemudian bisa menargetkan masyarakat secara langsung begitu.
Ke suatu pengiklan ataupun ke suatu produk begitu.
Anda misalnya Anda juga bagaimana perilaku Anda, habit Anda dalam membuka internet.
Ini tuh.
Semua ada termasuk di dalam data ini.
Termasuk juga rekening bank Anda, nomor kartu kredit Anda.
Jangan sampai ada penyalahgunaan data di sini.
Kalau kita ingat juga ini termasuk juga bagaimana pemerintah yang saat ini sedang menyusun omnibus law untuk perpajakan begitu ya.
Agar penyalahgunaan data pengguna ini, agar konsumen e-commerce ini akan lebih terlindungi begitu.
Selanjutnya dominasi produk impor.
Kalau kita tahu sekarang berbagai marketplace Lazada, Tokopedia dan juga marketplace lainnya gitu.
Kita sudah bisa membeli barang dari luar negeri.
Dan salah satu faktor pendukung atau penunjang ekonomi kita paling tinggi dan hingga tahun depan masih ditunjang oleh konsumsi masyarakat begitu.
Konsumsi masyarakat ini masih menjadi faktor yang mendorong neraca perdagangan Republik Indonesia begitu.
Jadi dominasi produk impor ini sebetulnya harus juga ditakar ya oleh pemerintah karena lebih banyak produk impor.
Artinya kita.
Bisa jadi mengurangi daya saing produk dalam negeri yang ada.
Kemudian TPPU atau pencucian uang.
Kemudian raksasa teknologi seperti Amazon dan juga Alibaba.
Kenapa ini Amazon dalam blueprint ini juga dikatakan Amazon dan Alibaba.
Contohnya ini dua pemain besar e-commerce yang ada di dunia.
Ini kenapa menjadi satu tantangan juga karena Amazon saat ini sudah ada di 100 negara.
Kemudian Alibaba sudah ada di 200 negara, termasuk juga di Indonesia begitu.
Keduanya ini adalah dua pemain besar.

Kalau Amazon ini masih direview.
Mereka masuk ke Indonesia.
Tapi Alibaba sudah masuk Indonesia lewat Alipay-nya.
Alipay dan kemudian juga bagaimana Alibaba kemudian mengakuisisi Dana begitu ya lewat SoftBank.
Ini SoftBank begitu, dan Dana juga sekarang menjadi salah satu penyedia jasa keuangan yang menjadi unicorn juga di Indonesia begitu ya.
Ini menjadi tantangan kenapa?
Karena adanya mereka.
karena adanya mereka
Dengan juga memiliki data yang sangat besar.
Cloud computing juga menjadi salah satu bisnis yang dimainkan oleh para dua raksasa ekonomi digital dunia ini, Amazon dan juga Alibaba.
Ini juga menjadi tantangan bagi Indonesia bagaimana bisa mencari peluang agar memenangkan pasar di dalam negeri sendiri begitu.
Selain itu juga ada serangan siber.
Serangan siber yang kemungkinan terjadi terhadap data, terhadap juga bagaimana akun Anda di dunia digital.
Begitu ini juga menjadi tantangan kita di era ekonomi digital tepatnya tahun 2025 nanti.
Bagaimana nanti pola transaksi Anda juga sudah mulai berubah dari yang tadinya menggunakan cash atau rekening debit ataupun kredit.
Saat ini masyarakat lebih cenderung menggunakan dompet digital begitu dengan berbagai aplikator yang tersedia.
Dana, kemudian juga GoPay, kemudian juga ada OVO dan lain-lain ini sudah menjadi pilihan masyarakat untuk bertransaksi secara digital.
Maka dari itu harus dibuat sebuah ekosistem yang ada agar bisa mengakomodir semua hal sehingga transaksi digital yang jumlahnya sangat besar.

1.400 triliun rupiah begitu ya.
Ada potensi sebesar ini market value yang ada di pasar digital, harus ada regulator yang jelas agar pasar yang ada di marketplace ini bisa benar-benar tetap menjaga stabilitas dan juga sistem moneter yang ada di dalam negeri.
Tidak mengganggu stabilitas moneter yang ada di dalam negeri.
Kita lihat selanjutnya ini tren bagaimana sistem pembayaran.
Retail di Indonesia ini transaksi warna hijau adalah transaksi digital, kemudian warna biru adalah melalui kartu debit, kemudian warna oranye menggunakan kartu kredit.
Ternyata kalau kita lihat dari 2015 sampai 2018 ini trennya paling tinggi meningkat adalah menggunakan transaksi digital ini sendiri ya, melalui dompet digital.
Fintech baik itu peer to peer ataupun fintech pembayaran begitu.
Ini menjadi transaksi digital ini di dalam marketplace juga ini menjadi sistem pembayaran yang paling banyak yang terjadi pada tahun 2015 hingga dua.
Jadi memang masyarakat ini saat ini kan menuntut bagaimana sistem pembayaran yang cepat kemudian murah begitu.
Dan marketplace ini, transaksi digital ini memberikan banyak promo-promo.
Memberikan kecepatan dan juga kemudahan bagi masyarakat untuk membayar transaksi yang mereka lakukan di dalam marketplace itu sendiri.
Sehingga ini menjadi pilihan utama bagi masyarakat begitu.
Jadi nggak heran kalau misalnya dikatakan bahwa saat ini Indonesia juga menjadi salah satu pemain dalam ekonomi digital dunia.
Begitu di Asia Tenggara saja sudah paling besar begitu.
Ada juga yang mengatakan jika salah satu perusahaan atau startup ingin mengembangkan, ingin menjadi startup nomor satu begitu ya di Asia Tenggara, menangkan saja pasar di Indonesia.
Karena pasar ekonomi digital kita paling besar di Asia Tenggara.
Next, kita lihat selanjutnya bagaimana perkembangan fintech di negara kita.
Saat ini ada 272 fintech, pinjaman ada 172 begitu.
Tapi yang terdaftar di OJK ada 127 fintech yang terdaftar di OJK.
Begitu, kalau Anda ingin melihat, Anda bisa langsung saja membuka ojk.go.
Di sana bisa Anda melihat fintech-fintech siapa saja yang sudah memiliki.
Mengantongi izin dari OJK begitu sehingga bisa melakukan aktivitas penghimpunan dana ataupun penyaluran dana kepada masyarakat.
Kemudian pembayaran ini ada 70.
Kemudian market provision ada 35 fintech.
Manajemen aset ada 16, dan lain-lain 20.
Sementara untuk e-commerce ini ada 200 pemain e-commerce yang ada di dalam negeri.
Kemudian 5 di antara mereka ini adalah startup unicorn.
Siapa saja mereka? Ada Gojek, kemudian ada Tokopedia.
Kemudian juga ada Lazada.
Kemudian juga dan lain-lain juga ada Traveloka.
Jadi ini sudah menjadi unicorn atau bervaluasi lebih dari 1 miliar dolar Amerika Serikat begitu.
Jadi ada 200 e-commerce, nggak heran kalau misalnya transaksi digital kita tadi market value saya sempat mengatakan ini bisa mencapai.
400 triliun rupiah atau 100 miliar dolar Amerika Serikat.
Begitu. Ini yang dikatakan ini market value, jumlah semua keseluruhan e-commerce dan juga nilai transaksi yang ada di dalam suatu marketplace.
Selanjutnya, bagaimana penggunaan platform digital di Indonesia di sini?
Baik itu Facebook, Instagram, Twitter, dan juga lain-lain.
Kalau kita ketahui juga saat ini pemerintah sedang menyusun tadi sistem atau aturan bagi ekonomi digital.
Bagi perkembangan e-commerce di Indonesia.
Begitu, yang termasuk di dalamnya adalah mengatur bagaimana pajak.
Tidak hanya pajak di platform e-commerce saja.
Tapi juga pajak bagi mereka yang aktif bertransaksi di media sosial.
Nah, ini dia bagaimana potret penggunaan platform digital di Indonesia, transaksi e-commerce yang dilakukan.
Di dalam negeri ini persentasenya begitu.
Kita lihat selanjutnya cakupan pasar internet Asia Tenggara.
Nah, ini tadi yang saya katakan 100 miliar dolar Amerika Serikat ini tahun 2025 diprediksi.
Jadi yang biru ini tahun 2020.
Kemudian ini perkembangan kita bisa lihat sangat pesat begitu dari Indonesia.
Sebelumnya 2015 kita ada di 8 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian tahun 2018 ada di 27 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan diprediksi pada tahun 2025 kita ada di 100 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau 4 kali jumlah transaksi yang terjadi di Malaysia.
Dan juga lebih dari 2,5 kali yang terjadi di Thailand.
Jadi kenapa banyak sekali perusahaan-perusahaan startup yang berbasis di Singapura atau di Malaysia dan lain-lain?
Ingin memenangkan pasar Indonesia.
Karena tadi saya katakan jika Anda bisa memenangkan pasar di Indonesia saja.
Dan juga let's say Indonesia dan juga Malaysia.
Ini artinya sebuah perusahaan atau startup e-commerce ini bisa memenangkan pasar di Asia Tenggara.
Jadi inilah dia tadi peran vital ekonomi digital kita di Indonesia.
Saat ini daya saing ekonomi digital kita bisa dikatakan memang menurun ya dari peringkat 45 ke peringkat 50.
Begitu ini menjadi PR bersama.
Bagaimana nantinya pemerintah ini bisa memberikan ekosistem yang jelas.
Melakukan interkonektivitas antara semua pemain pemain di ekonomi digital.
Sehingga terbentuk suatu sistem yang jelas dan juga bisa menjaga stabilitas moneter yang ada di dalam negeri.
Dan pertumbuhan ekonomi kita benar-benar bisa ditopang.
Dengan menakar semua tantangan-tantangan yang terjadi dalam perkembangan industri ekonomi digital.
Dan juga menyentuh 91,3 juta orang yang saat ini masih tidak bisa mengakses atau belum terakses dengan sistem perbankan begitu.